2 bulan jelang gelaran MotoGP Mandalika 2022.
Sebanyak hampir 200 pembalap profesional dan komunitas.
Dalam berbagai kelas dari berbagai daerah di Indonesia.
Datang menjajal sirkuit Mandalika Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Belasan pembalap cilik juga ikut serta dalam uji coba sirkuit.
Sepanjang 4,3 km dengan 17 tikungan.
Yang berlangsung 2 hari, Sabtu dan Minggu.
Aksi para pembalap profesional dan komunitas.
Serta pembalap cilik tersebut bertujuan untuk
Membantu mempercepat pembentukan racing line.
Di sirkuit Mandalika yang dijadwalkan akan menggelar.
Kompetisi MotoGP seri ke-15 pada 13 hingga 15 Oktober 2023 mendatang.
Rata-rata sudah bagus semua.
Rata-rata karena kan hampir setiap minggu.
Sirkuit ini dipakai untuk track day.
Ya tentunya Racing Line tentu sudah sangat sangat bagus.
Dibanding pada awal-awal.
Semua ikut, kita hanya perawatan aja.
Tidak ada perbaikan.
Selain membentuk racing line.
Kegiatan ratusan pembalap profesional dan komunitas tersebut.
Juga untuk menjaring pembalap-pembalap.
muda usia 11 hingga 17 tahun.
Dalam kegiatan ini telah terjaring
Pembalap muda yang turun.
Dalam kelas balap R15 Junior Pro.
Sementara 13 pembalap muda profesional.
Yang sudah kerap menjadi juara di kancah dunia.
Masih dalam pembinaan.
Dan saya di posisi pertama.
Harapan saya ingin main di MotoGP, ingin menjadi seperti Enea Bastianini.
Saya kelas 3 SMP.
Usiamu berapa? 13 tahun.
Selama 2 hari menjajal sirkuit Mandalika, ratusan pembalap profesional dan komunitas ini turun dalam 10 kelas balap.
Rahmat Juniadi, Mandalika, Lombok, Nusa Tenggara Barat.